Semua berjalan baik, saya hanya memberikan keterangan.
Sendiri karena ini kejadian yang lama, jadi saya tidak tahu, saya harus mengingat mana saya. Ada jual beli jam tangan mewah atau bagaimana, Pak? Bukan beli jam, jadi Sambil jalan, sambil jalan. Jam tangan atau bagaimana sih, Pak? Kerjasama Iya.
Ini hanya keterangan untuk beberapa hal yang lain, jadi tidak ada.
Berhubungan dengan pembelian jam, itu clear.